Lokasi penangkapan pekerja asing di kawasan Lanut Halim Perdana Kusuma.
Dijaga personel TNI Angkatan Udara.
Sejumlah alat pengeboran masih ditinggal di lokasi.
Garis polisi dibentangkan di lokasi penangkapan pekerja asing.
Yang melakukan pekerjaan konstruksi kereta cepat Jakarta-Bandung.
Di sisi jalan tol Jakarta Cikampek kilometer 3.
Sejumlah personel TNI Angkatan Udara disiagakan di lokasi untuk menjaga area itu.
Rabu pagi TNI AU menangkap 5 pekerja asal Tiongkok.
Yang melakukan pekerjaan konstruksi di tanah milik TNI AU.
Kelima pekerja saat ini tengah diproses di Ditjen Imigrasi.
Tapi PT Kereta Api Cepat Indonesia China atau PT KCIC dan PT Wijaya Karya.
Kamis pagi mengeluarkan pernyataan resmi.
Perusahaan tidak menandatangani kontrak dengan PT Geo Central Mining.
Untuk melakukan pekerjaan di wilayah Halim.
PT KCIC memang bekerja sama dengan PT Hebei.
Tapi juga tidak memerintahkan melakukan pekerjaan.
Di wilayah itu.
Berani banget.